Sementara itu daerah Tapanuli Utara ada potensi atau memiliki potensi panas bumi.
Yang dapat digunakan untuk menghasilkan listrik sebesar hampir 2000 MW.
Kami hadirkan liputannya untuk Anda.
Indonesia dengan kondisi alamnya mempunyai potensi besar untuk mengembangkan energi baru terbarukan.
Salah satunya energi panas bumi.
Kabupaten Tapanuli Utara di Sumatera Utara menjadi salah satu daerah potensial.
Untuk pengembangan energi panas bumi.
Saat ini ada dua titik panas bumi yang telah teridentifikasi di kabupaten tersebut.
Potensi yang sudah ditemukan itu ada di daerah Pahai itu 1.300 megawatt.
Kemudian di daerah Sipaholon itu ada sekitar 600 megawatt.
Ini yang sudah ditemukan.
Berarti ada total sekitar 2.000, 1.900 2.000 megawatt.
Nah, yang sudah existing sekarang, yang sudah dikelola.
Itu ada 330 megawatt.
Megawatt itu sudah dijual ke PLN.
Jadi hydro kita juga begitu ya.
Hydro kita banyak.
Itu ada puluhan.
Mungkin kalau di data seluruh Tapanuli Utara mungkin bisa ratusan hydro.
Nah, yang untuk air yang sudah existing sekarang dua.
Dari dua titik sumber panas bumi yang telah teridentifikasi,
Satu di antaranya mulai dieksplorasi.
Satu unit pembangkit listrik tenaga panas bumi Sarula sebesar 110 MW di Kecamatan Pahai Jae.
Telah beroperasi sejak Maret lalu.
Dua unit lainnya dengan kapasitas hasil yang sama segera menyusul beroperasi.
Nah, ini yang sekarang ini ada sisa di Pahai yang sudah jelas-jelas itu ditemukan.
Ada sekitar 1.000 lagi.
Ini kita minta kepada pemerintah pusat juga agar secepatnya.
Apakah investor yang sudah
Existing sekarang atau yang lain diundang silakan ya.
Yang penting adalah kepada kita.
Yang pertama ya kalau bisa kita ikut memegang saham lah di dalam pemerintah daerah.
Kemudian yang kedua, kalau bisa jangan lagi kita kekurangan listrik.
Dan kalau bisa ada energi yang tinggal di Tapanuli Utara.
Ya, katakan 110 sekarang yang sudah existing dan dijual ke PLN.
Energi panas bumi dinilai sebagai salah satu energi paling tepat untuk dikembangkan di Indonesia.
Selain sumbernya banyak, energi ini juga ramah lingkungan.
Sayangnya proyek pengembangan energi panas bumi dinilai masih lebih mahal ketimbang energi fosil.
Kondisi ini yang menyebabkan proyek energi panas bumi belum laris dilirik investor.
Di Indonesia ada gunung api, ya, banyak gunung api.
Mungkin ada sekitar.
129.
Dan di antaranya itu ada sumber-sumber panas sehingga potensinya sangat besar. Kemudian.
Yang kedua bahwa energi geotermal ini kan ramah lingkungan, ya, karena dia kan sebetulnya kita
Menggunakan uap bertekanan tinggi, steam itu. Setelah digunakan itu kan yang keluar itu.
Kan uap dan air ya. Seandainya pun ada di situ unsur-unsur kimianya, tidaklah begitu mengganggu.
Lingkungan. Jadi dia sustain. Hanya geothermal ini harus dijaga keberlangsungannya terhadap lingkungan.
Ketersediaan air dan hutan itu ekosistemnya itu harus dijaga sehingga geotermal ini dapat.
Berlangsung secara sustainable. Berdasarkan data Kementerian Energi dan Sumber Daya Mineral, hingga
September tahun ini, pemanfaatan panas bumi untuk keperluan pembangkit listrik.

Gigawatt. Sedangkan Indonesia memiliki cadangan panas bumi sebesar 17
Gigawatt dan sumber daya sebesar sekitar 11 gigawatt yang belum dioptimalkan. Yan Prabudi,